Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meninjau turap Kali Anak Ciliwung yang ambles mengenai sejumlah rumah warga di Loden Raya Ancol, Pademangan, Jakarta Utara, Selasa siang.
Anies berjanji selain membangun dan memperkuat turap yang longsor juga akan membangun rumah-rumah warga yang rusak parah.
Sampai di Lodan Raya Ancol, Pademangan, Jakarta Utara pada Selasa siang, Anies langsung mengecek turap Kali Anak Ciliwung yang longsor sepanjang 80 meter.
Anies juga mengecek sejumlah rumah yang berada di bantaran kali yang terkena longsor.
Di sana Anies berjanji akan kembali membangun dan memperkuat turap yang longsor ini dan juga akan merenovasi sejumlah rumah yang rusak akibat longsor.
Diperkirakan pengerjaan pembangunan turap ini memakan waktu 2 minggu.
Baru selepas itu, Pemprov langsung memperbaiki terhadap rumah-rumah warga yang rusak.
Selain itu, Anies juga mengaku akan menata kawasan tersebut agar peristiwa serupa tidak terulang.
Kita periksa, memang peristiwanya terjadi sudah beberapa tahap. Jadi penyebabnya dan lain-lain biar nanti secara teknis dikaji. Tapi yang kita
Sekarang langkah ke depan. Satu adalah ada 8 KK yang tinggal di sini yang rumahnya sekarang menjadi tidak aman. Mereka mengungsi, kita akan segera bangunkan Supaya mereka bisa menempati tempat yang sama. Ulan, baik, majuin, Ulan.
Dalam kesempatan kali ini Anies juga menyempatkan diri untuk menemui warga yang mengungsi di tenda pengungsian.
Akibat longsor ini, 8 kepala keluarga terpaksa harus mengungsi karena rumahnya rusak parah dan nyaris roboh.
Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait amblesnya turap di sejumlah lokasi di Jakarta,
Kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Selamat pagi, Arman.
Bagaimana kondisi di lokasi pengungsian amblesnya turap, Arman?
Pagi Hanum dan juga Ferdi, sebelum saya bercerita soal warga yang mengungsi.
Mungkin bisa saya ceritakan lagi kondisi saat ini di belakang saya.
Ini memang salah satu tempat atau rumah yang kemarin sempat mengalami pergeseran dan akhirnya nyaris ambruk seperti itu.
Nah, di sini juga ada beberapa rumah atau kurang lebih ada 6 rumah dari 6 kepala keluarga.
Yang juga sempat mengalami pergeseran akibat adanya pengerukan daripada anak Kali Ciliwung ini.
Sehingga awalnya bergeser pelan pelan pada Sabtu siang sekitar pukul 2 menurut keterangan dari warga.
Kemudian pada pukul 4 atau setengah lima sore benar-benar sudah terlihat jelas rumah semakin hari.
Semakin ke sini semakin nyaris jatuh atau nyaris ambruk seperti ini.
Sehingga mereka mau tidak mau harus segera keluar dan membawa, mengevakuasi.
Barang berharga dan juga mengajak serta anggota keluarga lainnya untuk mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Memang Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kemarin sudah sempat melihat memantau lokasi ini atau tempat ini.
Dan juga melihat kondisi di pengungsian.
Juga warga sempat mengeluh dengan tenda di pengungsian yang tidak layak.
Kemarin sehingga ada warga yang sempat pingsan karena kekurangan oksigen.
Karena sirkulasi udara di tempat pengungsian tidak begitu baik sehingga tenda sudah diganti begitu.
Dan warga tadi saya lihat sudah tidak lagi berada di tenda pengungsian.
Mereka sudah kembali beraktivitas.
Anak anak sekolah sudah berangkat ke sekolah.
Yang bekerja juga sudah berangkat ke tempat bekerja.
Dan saat ini memang sedang dilakukan penataan atau pengerjaan lagi untuk perbaikan turap.
Karena memang Gubernur DKI mengatakan untuk hal ini ada tahap jangka pendek dan jangka panjang.
Yang akan dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Tahap jangka pendek gubernur berjanji akan segera membangun lagi rumah warga yang sudah rusak ya seperti itu.
Meskipun terkendala dengan masalah legalitas.
Ataupun juga kepemilikan IMB yang menurut pengakuan warga ya mereka mengakui beberapa warga yang tidak memiliki IMB seperti itu.
Nah, hal ini ditanggapi oleh Gubernur DKI meskipun masalah legalitas ini menjadi permasalahan juga.
Tapi ia berjanji untuk jangka pendek tetap dia akan membangun rumah tempat tinggal warga.
Namun jangka panjangnya penataan ini, pembangunan turap akan tetap terus dilakukan.
Nah, salah satu penyebab terjadinya longsor di tempat ini menurut keterangan dari Dinas Sumber Daya Air Provinsi DKI Jakarta.
Karena pengerukan yang dilakukan tidak dilakukan pengukuran ataupun juga pengkajian yang matang sebelumnya.
Di mana pengerukan maksud kami.
Pengerukan ini dilakukan sebelumnya oleh Unit Pelaksana Kebersihan atau UPK Badan Air Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta.
Nah, menurut Dinas Sumber Daya Air, seharusnya pekerjaan pengerukan ini dilakukan oleh pihak Dinas Sumber Daya Air Provinsi DKI Jakarta.
Karena mereka memiliki satu unit pengendalian.
Pengelola dan juga mereka unit inilah yang akan mengukur, yang akan mengkaji maksudnya.
Sehingga pengerukan yang dilakukan benar-benar sudah dikaji sebelumnya secara matang.
Sehingga tidak ada miss ataupun juga ya longsor seperti itu.
Karena memang tidak asal keruk saja, tapi harus ada perhitungan yang matang.
Maksud daripada Dinas Sumber Daya Air Provinsi DKI Jakarta.
Jadi sekali lagi gubernur juga berjanji warga tidak usah khawatir meskipun masalah legalitas ini masih belum.
IMB masih belum dimiliki oleh warga, tapi gubernur tetap akan membangun rumah yang sempat rusak.
Dan juga ke depannya pembangunan turap juga tetap akan terus dimaksimalkan.
Dan tentu saja revisi ataupun juga masukan daripada Dinas Sumber Daya Air Provinsi DKI Jakarta akan dipertimbangkan oleh Gubernur DKI.
Sehingga ke depannya tidak akan ada lagi peristiwa atau hal seperti ini.
Di mana adanya turap ataupun juga tanah yang longsor ataupun mengalami kerusakan rumah daripada warga.
Mungkin itu dulu yang bisa kami update untuk saat ini.
Kita kembali ke Hanum dan juga Ferdi di studio.
Baik, terima kasih Arman Helmi dari kawasan Jakarta.